Setelah itu apa yang ibu lakukan?
Saya kasih pesangon.
Satu persatu harta saya semuanya hilang.
Dan teman-teman saya juga.
Sudah pada menjauhi saya, Mbak.
Halo, Kanjeng.
Saya akan batalkan pesugihan itu, Kanjeng.
Saya gak mungkin mengorbankan.
Pesugihan ini tidak bisa dibatalkan.
Saya mengaku bersalah, Mbak.
Saya mengaku saya bersalah, Mbak.
Lalu saya sujud, Mbak.
Saya memohon ampun sama Allah, Mak.
Saya bertobat, Mbak.
Ampunilah dosa-dosaku ya Allah.
Aku ternyata adalah.
Pelukmu ya Rabb.

Beri aku.
Kekuatan ya Allah, agar
Aku bisa berada di jalanmu yang benar.
Agar aku tidak tersesat dalam perjalanan.
Kehidupan ini ya Allah. Ya Allah.
Lindungi keluarga.
Ya Allah.
Lindungi keluargaku.
Lindungi Elsa.
Aku. Lindungi Baim.
Ya Allah. Ya Allah. Tuntun kami, ya Allah.
Aku bisa melewati semua ini.
Mereka diriku.
Dimanja.
Kok pada di lantai?
Elsa.
Nggak tahu, mah.
Kenapa dengan Elsa?
Gak tahu, mah.
Kayaknya Elsa bisu.
Dari tadi dia ngomongnya aneh banget.
Bilang ke mama.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Mama ya, Nak, ya.
Mama udah salah. Mama udah membuat kamu jadi seperti ini, ya Allah ya Rabbi.
Setelah itu apa yang ibu lakukan?
Lalu karyawan saya kasih pesangon.
Perlahan, satu persatu harta saya semuanya hilang.
Rumah dan mobil saya jual.
Dan teman-teman saya juga sudah pada menjauh.

Saya lega sekali.
Masih memiliki dua buah hati saya, Pak.
Rencananya besok saya akan pindah kontrakan.
Kontrakan sederhana, Mbak.
Anak saya yang sekarang udah bisu.
Dan seperti anak yang memiliki keterbelakangan mental.
Sedangkan Baim, dia udah pindah sekolah.
Tidak lagi di sekolah elit, Mbak.
Saya bangga sekali sama Baim.
Saya sangat bersyukur.
Punya anak yang sekuat Baim.
Aku bangga sekali sama ibu.
Karena ibu tidak mengorbankan anak sendiri.

aku iyok dengan rasa bersingkir singkir
badai regiment suhaiman